Papua daerah yang kaya akan sumber daya alam dan Papua memiliki kekayaan laut melimpah, tanah yang subur dan kaya dengan hasil tambangnya.
Kekayaan alam harus dikelola bersama untuk mewujudkan kemakmuran dan kesejahteraan khusus untuk Papua.
Saatnya semua pihak bersama-sama membangun dan memajukan Papua sesuai dengan amanat otonomi khusus.
Pembangunan bidang kependidikan misalnya, kesehatan dan juga perekonomian berbasis ekonomi kerakyatan serta infrastruktur tentu saja harus ditempatkan pada skala prioritas.
Penting untuk menyatukan satu visi, persepsi untuk kemakmuran Papua secara keseluruhan.
Bagaimana untuk mewujudkannya? Insight akan membahasnya bersama saya.
Ketertinggalan pembangunan di Indonesia Timur bukanlah masalah baru.
Selama masa jabatannya, Presiden Jokowi mengalokasikan dana besar untuk membangun berbagai proyek infrastruktur di Indonesia Timur, wilayah yang lama terabaikan administrasi sebelumnya.
Hasil pembangunan ini mulai tampak, walau tidak lepas dari berbagai ketimpangan dan ketidakmerataan.
Presiden Joko Widodo menegaskan negara ini bukan hanya Jakarta dan Jawa.
Masyarakat Papua juga membutuhkan logistik dan pembangunan seperti masyarakat yang tinggal di Jawa.
Tak hanya itu, Jokowi pun menempatkan sumber daya manusia sebagai prioritas karena akan bertarung dengan negara lain.
Karena itu sudah menjadi tugas kita bersama untuk menjaga, untuk merawat, untuk memajukan tanah Papua ini.
Itulah mengapa di periode kedua saya dan Pak Ma'ruf Amin kunjungan kerja pertama yang
Saya lakukan setelah dilantik adalah mengunjungi tanah Papua.
Di sisi lain, Presiden Joko Widodo mengungkapkan sulitnya membangun infrastruktur di bumi Cendrawasih.
Kesulitan mulai dari medan hingga cuaca yang menjadi tantangan utama dalam membangun infrastruktur di tanah Papua.
Membangun infrastruktur di Papua sangat berbeda jika dibandingkan daerah lain seperti di Pulau Jawa.
Infrastruktur yang sedang dibangun di Papua tidak hanya tentang jalan dan jembatan.
Tapi juga tentang pembenahan dan penyelesaiannya.
jalan jalan tol
jalan jalan tol
jalan jalan tol
jalan jalan tol
Salah satu kebijakan Joko Widodo sebagai Presiden Republik Indonesia adalah untuk mengembangkan dan membangun infrastruktur di seluruh Indonesia.
Presiden Jokowi meyakini program membangun jalan tol, misalnya jalur kereta api dan infrastruktur.
Akan membantu meningkatkan ekonomi lokal dan juga meningkatkan taraf hidup masyarakat.
Khususnya di wilayah terpencil. Nah, salah satu yang paling
Prioritaskan adalah pembangunan infrastruktur di Provinsi Papua dan Papua Barat.
Kaya dengan sumber daya alam, wilayah ini tertinggal dibanding dengan provinsi lain.
Juga akademisi Dr. Jean Richard Joko.
Dan kita jaga jarak, kita tetap ya menggunakan face shield supaya kita aman.
Pak Jin ya, kalau kita lihat sejak periode pertama Presiden Jokowi dan sesuai dengan programnya.
Yaitu membangun Indonesia itu dari pinggir.
Ini untuk dari segi perekonomiannya dan juga infrastrukturnya.
Kita lihat cukup banyak fokus yang dicurahkan kepada Papua dan juga Papua Barat.
Nah, ini bagaimana setelah 6 tahun ini, Pak Jin, kira-kira pembangunan dan kebijakan terhadap Papua?
Bagaimana dari perspektif seorang aktivis dan akademisi Papua?
Jika ditelaah lebih lanjut bagaimana kebijakan Jokowi.
Terhadap Papua khususnya, bisa dikatakan perkembangan di Papua selama pemerintahan Jokowi lebih terasa ya.
Karena satu-satunya presiden yang mampu memberikan perhatian khusus kepada Papua mungkin selama ini hanya Jokowi salah satunya.
Sebelumnya mungkin pernah memberikan beberapa masukan, beberapa kebijakan yang bertujuan untuk membangun Papua.
Tapi yang paling dirasakan itu adalah Jokowi.
Namun pertanyaannya adalah apakah pembangunan yang dilakukan itu tepat sasaran?
Itulah yang jadi isu utama di Papua.
Karena pembangunan jalan, pembangunan pelabuhan, perbaikan.
Infrastruktur ya, pembangunan fisik lah istilahnya.
Itu lebih dirasakan oleh siapa?
Karena masyarakat asli Papua masih banyak yang jalan kaki, tidak menggunakan kendaraan.
Masyarakat Papua, kebijakan bensin satu harga itu sampai saat ini masyarakat Papua masih banyak yang lebih memilih jalan kaki.
Daripada menggunakan kendaraan.
Oleh karena itu kebijakan-kebijakan ini masih dirasakan belum maksimal.
Belum maksimal ya.
Apalagi kalau kita melihat Papua dan Papua Barat, tapi juga ada daerah pegunungan dan juga daerah pantai.
Di situ sumber daya alamnya berbeda, komposisi masyarakatnya juga berbeda, taraf ekonominya juga berbeda.
Jadi idealnya bagaimana?
Selain hanya infrastruktur tadi, fisik tadi yang mungkin dinikmati oleh tidak seluruh masyarakat Papua.
Apa yang harus dibangun?
Mulai dari pendekatan yang belum pernah dicoba, yaitu pendekatan melalui adat.
Jadi di Provinsi Papua sendiri itu pendekatan adat sangat diperlukan.
Di Papua sendiri ada namanya MRP, Majelis Rakyat Papua.
Rakyat Papua ini sesuai otonomi.
Didengungkan sebagai aspirasi masyarakat adat terhadap pemerintahan pusat.
Dengan demikian, kebijakan-kebijakan pusat itu harus bisa diartikan oleh masyarakat adat.
Jadi bukan top down ya, tapi mulai dari bawah.
Contoh-contohnya, yang contoh konkret, Pak.
Contoh konkretnya dari mulai pendidikan.
Tadi sempat dibahas oleh beberapa narasumber lain tadi.
Bahwa pendidikan itu menjadi hal yang paling penting di Papua.
Nah, ini yang menjadi salah satu masalah atau isu utama yang belum bisa diselesaikan.
Sampai sekarang juga masih belum.
Padahal kan misalnya dengan perkembangan pembangunan yang sudah cukup lama ya terjadi di Papua dan juga.
Otsusnya juga cukup lama kan sejak reformasi apalagi.
Ini bagaimana untuk lebih mengakselerasi ke sana?
Difokuskan ke sana, ke hal-hal yang sifatnya softwarenya, manusianya ketimbang fisiknya.
Jadi ya pembangunan mulai dimulai dari pembangunan manusianya.
Pembangunan pendidikan sekolah, pendidikan SMA itu harus didengungkan.
Karena basicnya itu dari situ.
Mulai dari bisa membaca, baru bisa mengenal informasi, kemudian baru bisa berinovasi.
Tapi kalau dari awalnya sudah salah.
Tidak ada sekolah yang memadai, tidak ada pendidikan yang cukup.
Ini sulit untuk masyarakat Papua berkembang dalam 50 tahun ke depan.
Karena selama ini sudah 50 tahun Indonesia masuk ke negara, Papua masuk ke dalam negara Indonesia.
Tapi belum ada sesuatu yang bisa dibanggakan.
Khususnya dari sumber daya manusia.
Masih terpinggirkan, masih dianaktirikan.
Nah, ini saatnya pemerintahan Jokowi fokus ke pendidikan.
Dan mulai dikerjakan kebijakan-kebijakan yang bisa merespon.
Kebutuhan dari masyarakat Papua dengan cara pendekatan MRP tadi.
Tapi kalau dari inisiatif dari masyarakatnya sendiri.
Atau mungkin dari teman teman aktivis atau yang berkarya, yang berpendidikan di Papua.
Karena cukup banyak juga kan teman teman yang berpendidikan dari Papua.
Karena kalau kita lihat kan juga dari segi ekonomi.
Ada misalnya bagi hasil dan pendapatan asli daerah itu cukup ya banyak.
Tapi mungkin perlu difokuskan dengan.
Cara cara yang lebih inovatif penggunaan dananya itu.
Betul, penggunaan dana otsus yang sampai saat ini itu.
Masih belum ada yang terasa terhadap manusia.
Kebanyakan fokus ke infrastruktur.
Karena perlu laporan, perlu proyek.
Sedangkan manusia ini investasi.
Tapi 50 tahun ke depan itu bisa dilihat hasilnya.
Nah, hal hal inilah yang dianggap kurang menarik mungkin bagi pemerintahan pusat.
Oleh karena itu fokusnya harus ke pendidikan.
Pendidikan dasar diperbaiki.
Kurikulum harus disesuaikan.
Di sini bisa belajar melalui internet.
Di Papua listrik pun tidak ada.
Bagaimana bisa kita bersaing dengan masyarakat di provinsi lain?
Oleh sebab itu ya infrastruktur internet itu juga harus ada ya.
Karena ini sekarang semua lebih dimudahkan dengan adanya digital ya.
Tapi Pak Jin, Anda kan seorang akademisi juga ya.
Istilahnya kalau memang membangun dari awal dan tidak terlalu tergantung lah kepada pemerintah pusat.
Misalnya karena mau tidak mau kan inisiatif ini juga kan harus datang dari grassroots.
Bagaimana tuh memulainya?
Dan di daerah mana saja?
Kita bisa mulai dari daerah-daerah terpencil.
Itu kita seperti di Pegunungan Jayawijaya, di daerah-daerah pelosok di Papua.
Itu kita mulai berikan sebuah beasiswa bagi orang-orang lokal.
Dan kemudian nanti ditarik, kita bawa ke pusat.
Artinya di pemerintahan di Pak Jayapura.
Itu kita bisa didik.
Menjadi tenaga-tenaga yang ahli.
Tenaga-tenaga yang pengajar yang ahli.
Kemudian kita bisa kembalikan, berikan beasiswa dan sebagainya.
Setidaknya mereka punya nilai sosial dari kulturnya mereka.
Dan mereka itu lebih pendekatan lebih gampang daripada kita datangkan guru dari Jakarta.
Suruh ngajar di pedalaman itu lebih sulit.
Karena local wisdom kan juga jauh lebih penting ini.
Karena bahasa bahasa lokal, kemudian ada pendapat pendapat seperti di daerah Papua sendiri.
Itu kan sangat
Adat-adat, suku-suku adat, kepala adat dan sebagainya itu harus tahu.
Struktur organisasi harus tahu.
Dan itu paling tepat jika kita mengambil orang asli Papua yang dari suku itu.
Kemudian kita bawa ke pusat.
Kemudian dikembangkan menjadi Trainer of trainer itu.
Itu cukup banyak.
Sampai saat ini belum ada program seperti itu.
Belum ada seperti itu.
Kebanyakan program itu kita berikan beasiswa kepada orang Papua.
Pergi ke luar negeri atau ke Jakarta.
Kemudian lupa pulang.
Itulah yang jadi masalah.
Akhirnya justru tidak membangun daerahnya itu sendiri.
Tapi ini kita lihat kan juga sangat berbeda ya antara Papua, masyarakat yang tinggal di pegunungan, di pedalaman dengan yang di pesisir.
Nah, ini bagaimana, ini pasti juga merupakan tantangan ya dalam membangun wilayah ini secara istilahnya integral.
Tantangan tersendiri adalah perbedaan dinamika dari orang-orang.
Pesisir dan orang pegunungan. Masing-masing punya budaya yang berbeda.
Orang-orang pegunungan mungkin lebih keras dan sebagainya.
Orang-orang pesisir mungkin lebih lembut atau sebaliknya.
Ini kita harus dalami lagi.
Oleh karena itu pendidikan yang dari suku pesisir atau suku pegunungan itu harus di benar-benar asli orang sana.
Orang asli harus bisa membangun orang asli Papua juga.
Dengan demikian ada keberlanjutan.
Demikian juga orang dari sana setelah.
Mengajar itu menjadi sekolah dan sebagainya.
Akhirnya bisa mandiri.
Jadi desa-desa mandiri di Papua.
Daripada kita tinggalkan setelah dia sudah berhasil, dia malas pulang.
Orang dari sukunya dibawa keluar.
Karena biasanya ya lebih merasa lebih sukses mungkin kalau tidak tinggal di daerah mana.
Pertama kita bisa buat kebijakan ikatan dinas dan sebagainya.
Saya pikir itu banyak sudah dilakukan di beberapa kebijakan pemerintah seperti LPDP.
Cuman ini konteksnya itu lebih ke pendidikan dasar, pendidikan SMA dan sebagainya.
Itu bisa mulai dari situ.
Dengan adanya ikatan dinas ini, ada keterikatan secara hukum dan ada keterikatan secara moral terhadap masyarakatnya.
Kenapa? Karena dia merasa, oh iya, masyarakat di daerah saya, di rumah saya itu masih tertinggal.
Saya harus bisa balik.
Dan hukumnya itu melandaskan mereka harus balik.
Nah, ini keduanya ini mengikat sistemnya.
Dan ini bisa memastikan mereka akan kembali lagi ke.
daerah asalnya.
Dengan demikian bisa keberlanjutan.
Jadi kita summarize, kita ringkas kira-kira karena ini daerah ini kan cukup kompleks dan cukup jauh.
Dan bagaimana untuk ke depannya kira-kira yang perlu dilakukan dalam 3-4 tahun ke depan oleh Presiden Jokowi.
Mungkin kebijakannya yang tadi.
Saya fokuskan ke pendidikan pertama.
Pendidikan yang bagaimana?
Pendidikan yang menjurus ke pelosok pelosok Papua.
Bukan membangun sekolah di Jayapura.
Jadi berarti harus ada training terhadap guru-guru asli lokal.
Bertraining guru-guru lokal yang datang ke Jayapura.
Bisa di training oleh guru-guru dari Jakarta.
Kemudian mereka kembali lagi ke desanya, ke kampungnya.
Dan mereka mengembangkan kampungnya.
Terlebih lagi kalau misalnya mereka bisa mengembangkan kampungnya.
Bukan tidak mungkin akan ada titik-titik entrepreneur bahkan.
Bisa lahir dari kampung-kampung di Papua.
Iya, seperti Pak Jin sendiri.
Tapi Pak Jin sendiri ada rencana nanti ke depan kembali ke kampungnya?
Mungkin setelah COVID selesai bisa kembali ke.
Jadi untuk istilahnya mendidik ya masyarakat Papua.
Oleh masyarakat Papua yang sudah terdidik.
Jadi mengembali berkontribusi lah.
Terhadap apa yang selama ini sudah didapatkan ya ilmunya.
Terima kasih Pak Jin dan sukses.
Karena masa COVID ini cukup menantang bagi kita semua.
Dan Insight with Desi Anwar masih akan kembali dengan narasumber berikutnya.
Kami masih membahas Papua.
Dan kali ini akan bersama Dr. Felix Fernando Wanggai.
Kepala Pusat Analisis Kebijakan dan Kinerja Kementerian PPN Bappenas.
Tetaplah bersama kami.
Ya, masih bersama Insight with Desi Anwar.
Dan telah hadir di studio bersama saya Dr. Felix Fernando Wanggai.
kepala pusat analisis kebijakan dan kinerja kementerian ppn bappenas

Gali ya peran pemerintah terhadap pembangunan.
Infrastruktur serta manfaat ekonomi yang dirasakan oleh masyarakat Papua.
Pak Felix, apa kabar? Ya, alhamdulillah.
Selalu. Baik, ya, sehat-sehat. Ya. Pak Felix.
Tadi kita sudah berbicara dengan narasumber kita Pak Jin ya mengenai ini dari beliau dari perspektif aktivis dan akademisi.
Kira-kira pembangunan yang diperlukan oleh Papua dan khususnya masyarakatnya.
Kita lihat dan kita apresiasi bahwa di bawah kepresidenan.

Fokus beliau terhadap Papua kan cukup besar, khususnya dalam pembangunan infrastruktur dan untuk meningkatkan kegiatan ekonominya.
Nah, ini mungkin yang harus kita waspadai biasanya kegiatan ekonomi karena berdasarkan sumber daya alam dan lain sebagainya.
Itu kita lihat banyak sekali ditekankan kepada misalnya penggunaan lahan, ya perkebunan dan juga pertambangan dan lain sebagainya.
mungkin pak felix supaya ini semua terlihat

tapi saya ingin tahu apa yang harus dilakukan di sini

Tapi lingkungan hidupnya juga terjaga dan masyarakatnya juga mendapatkan benefit.
Apa saja strategi yang harus dilakukan?
Iya, memang menarik kalau artinya berbicara tentang bagaimana mengelola percepatan pembangunan di Papua dan Papua Barat.
Tapi mungkin kita akan lihat dalam sebuah kerangka yang besar, ada sebuah komitmen besar.
Pemerintah, dari Bapak Presiden Joko Widodo dalam melihat.
Papua sebagai bagian dalam konteks.
Pembangunan Indonesia sentris.
Artinya bahwa kebijakan besar.
Bahwa pembangunan ini tidak hanya terkonsentrasi.
Di Pulau Jawa.
Tetapi juga mendorong sentra-sentra.
Ekonomi baru. Kalau dalam bahasa
Kami Bappenas tidak hanya dari sisi.
Sentra-sentra pertumbuhan baru.
Tapi adalah sentra-sentra keadilan baru.
Jadi membuat sentra-sentra ekonomi baru.
Membangun dari pinggir itu yang
Membangun Indonesia dari pinggiran.
Nah, tapi ini supaya tidak ada moral hazardnya lah.
Sehingga dalam konteks untuk.
Papua, sebetulnya kita menyeimbangkan.
Ada semacam keselarasan antara.
Tiga aspek penting.
Yang sebetulnya kita dorong.
Bahwa kita akan dorong dari sisi aspek.
Tentu pertumbuhan ekonomi.
Kemudian juga dari sisi yang kedua.
Dari sisi aspek sosial.
Artinya bahwa juga aspek pemerataan.
Terutama untuk saudara-saudara kita di.
Dan yang ketiga tentu dari sisi aspek.
Dan kami yakin bahwa dalam konteks.
Pembangunan Papua ini kan membutuhkan.
Tiga aspek ini dari aspek.
Konservasi, kemudian juga.
Ekonomi juga harus tumbuh.
Menciptakan lapangan-lapangan kerja baru.
Karena kita sadari bahwa dengan kehadiran.
Itu akan membuka lapangan kerja baru.
Yang tidak tergantung dengan sektor pemerintah saja. Tapi
Sektor aspek sosialnya.
Dan menariknya dalam konteks.
Keseimbangan, keselarasan antara.
Ekonomi, antara sosial dan aspek.
Konservasi atau lingkungan hidup.
Memang akhirnya saat ini sebetulnya.
Sudah 5 tahun terakhir dan akhirnya.
Ditekankan lagi untuk.
Pembangunan hingga 2024 dalam.
Kebijakan baru untuk Papua.
Itu kita mendorong percepatan.
Pembangunan berbasis wilayah adat.
Dan zona ekologi, artinya bahwa kita.
Misalnya dorong pengembangan di utara.
Papua, kemudian di tengah.
Papua, kemudian dalam konteks.
Selatan Papua ya, dalam konteks.
Misalnya percepatan pembangunan.
Di Merauke, di Bovendigul.
Di MAPI. Dan ini melibatkan.
Masyarakat lokal dong, masyarakat setempat.
Sehingga kita berharap bahwa.
Antara pemerintah, antara swasta.
Antara masyarakat lokal ini menjadi.
Sebuah bagian dalam konteks membangun.
Bahwa kita yakin dalam konteks Papua yang besar.
Tetap kita mendorong.
Peran pemerintah, kemudian.
Peran swasta dan peran masyarakat lokal.
Dan juga pemerintah daerah tentu.
Harus menjadi inisiator dalam hal ini ya.
Supaya tidak top down tapi.
Ada keterlibatan dari masyarakat.
Mungkin ada dua hal yang harus di.
Yang pertama kita ketahui karena.
Banyak di sana tuh terjadi.
Gap antara pendatang dan penduduk.
Dan ini juga.
Bisa menghadirkan kecemburuan dan ketimpangan.
Ekonomi dan kedua.
Kalau memang sumber daya alamnya.
Di sana memang dieksploitasi atau dikembangkan.
Digunakan ini supaya.
Jangan hanya bisnis besar.
Misalnya mendapatkan manfaatnya.
Mendapatkan manfaat secara ekonomi dan sosial.
Ini bagaimana memastikan?
Memang tadi karena karakter Papua ini kan.
Sangat beragam. Papua dengan.
Penuh dengan warna. Sehingga dalam konteks
Kebijakan pemerintah kita membagi.
Mempertimbangkan pendekatan kultural.
Ada 7 wilayah adat.
Dan masing-masing wilayah adat ini kan.
Tingkat adaptasi sosial.
Pola mata pencarian, sistem.
Kepemilikan tanah, kemudian.
Sistem juga dalam sisi sistem.
Dan juga tingkat.
Perkembangan pembangunan. Sehingga akhirnya.
Bahwa jika ada investasi.
Dari pemerintah, baik pusat maupun daerah.
Kemudian kita mendorong dari sisi.
Pembangunan yang lebih terpadu.
Jadi kita berharap bahwa.
Mendorong istilahnya keterlibatan masyarakat.
Papua ini dari semua segmen sosial.
Baik dari pemerintah.
Daerah, dari sisi misalnya.
Untuk meningkatkan pendapatan asli daerah.
Kemudian dari sisi segmen.
Misalnya untuk masyarakat.
Untuk peningkatan vokasi.
Kita dorong ada beberapa.
Berbagai pusat-pusat pelatihan sesuai.
Dan wilayah adat sehingga.
Masyarakat saudara-saudara kita yang mungkin.
Tidak melanjutkan pendidikan lebih tinggi.
tapi ini ada ruangnya
Ruang untuk pendidikan vokasi.
Kemudian yang terakhir adalah.
Untuk pengusaha asli Papua.
Bapak Presiden Joko Widodo mengeluarkan.

Yang mendorong peran serta.
Pengusaha asli Papua di dalam berbagai.
Baik pemerintah pusat maupun.
Pemerintah daerah. Ini artinya bahwa.
Bagaimana keterlibatan masyarakat.
Asli Papua ini dari semua segmen-segmen.
Jadi harus ya, harus ada.
Ini bisa dikatakan sudah berapa persen dalam
Pembangunan di Papua ini betul betul.
Melibatkan masyarakat Papua.
Masyarakat lokalnya itu sendiri, Pak.
Iya, memang kalau kita.
Lihat kan. Jangan maksudnya.
Lebih banyak yang.
Dari luar yang justru.
Mendapatkan manfaatnya. Iya.
Kalau kita lihat kan karakter Papua yang tadi kami.
Sampaikan ya, dari sisi wilayah adat, tapi juga.
Dari sisi distribusi penduduk.
Di wilayah kawasan perkotaan.
Maupun di kawasan.
Perkampung desa ya.
Kalau dalam konteks Papua kan disebut.
Kampung ya. Jadi.
Masing-masing kan tentu punya.
Berbeda cara partisipasinya.
Sehingga tentu kami melihat bahwa.
Berbagai investasi baik dari pemerintah.
Yang tadi kami sampaikan bisa keterlibatan.
Pengusaha lokal asli.
Papua, kemudian pengusaha-pengusaha kecil.
Kemudian dari sisi misalnya.
Investasi besar itu lebih pada keterlibatan.
Untuk sebagai tenaga kerja.
Kemudian juga untuk.
Aspek berbagai kegiatan-kegiatan.
Community development juga yang dilakukan.

untuk melakukan kegiatan kegiatan
yang lebih berbeda dari
yang tadi kami sampaikan
jadi kalau kami melihat
Itu yang sebetulnya peran dari pemerintah.
Maupun dunia usaha untuk bisa mengembangkan.
Kapasitas, tapi juga kapasitas yang.
Kalau dalam bahasa pemerintah.
Kebijakan yang kontekstual Papua.
Atau biasa disebut kebijakan yang benar-benar.
Rasa Papuanya untuk melibatkan.
Kelibatan orang asing.
Usaha ataupun enterprise.
Yang cocok untuk masyarakat Papua dan bisa melibatkan.
Tadi ya masyarakat adat itu.
Itu apa apa saja?
Yang bisa dikembangkan? Mungkin kalau.
Karena kan beda-beda, ada yang di pegunungan.
Misalnya atau ada yang di.
Perkotaan atau yang di pinggir laut.
Karena memang karakternya berbeda.
Tapi yang paling di tempat yang paling membutuhkan.
Itu kan biasanya daerah pedalaman.
Di sini pembangunan yang mungkin agak.
Kalau keterlibatan saudara-saudara kita asli Papua.
Ini kan memang tadi tergantung dengan zona ekologi.
Yang ada sehingga.
Dari pengalaman yang selama ini menjadi.
Intervensi dari pemerintah.
Baik dari Bappenas maupun berbagai KL.
Itu kita bisa melihat dengan potensi lokalitas.
Yang ada. Misalnya saat ini kita
Dan tanaman hortikultura.
Tinggi di misalnya.
Di pegunungan tengah.
Misalnya di Jayawijaya, kita ada beberapa
Model, baik misalnya.
Di Pegunungan Tengah. Kemudian.
Misalnya kalau di utara untuk.
Aspek perikanan dan kelautan, ada beberapa.
Yang saat ini sudah mulai menggeser.
Nelayan tangkap, tetapi.
Dengan berbagai pertimbangan.
Biaya, kemudian perubahan.
Curah hujan, kemudian.
Daya tangkap yang lebih jauh, maka saat ini kita.
Dorong untuk lebih aspek.
Nelayan budidaya, baik yang.
Ikan maupun kemudian rumput laut.
Kemudian misalnya di daerah.
Terutama misalnya untuk.
Kalau lihat pala kan menjadi potensi.
Jadi ini menjadi.
Keterlibatan orang asli.
Papua yang sesuai dengan konteks lokal.
Kemudian juga dengan.
Istilahnya ya varietas-varietas lokal yang.
Sehingga bisa tradisi ini tetap ada.
Tetapi punya nilai marketplace-nya.
Juga baik ya. Jadi.
Pertumbuhan ekonomi berdasarkan.
Keterlibatan masyarakat adat.
Dan juga kearifan lokal.
Dan seharusnya kalau memang betul betul diterapkan.
Dengan baik sustainabilitasnya atau.
Pembangunan jangka panjangnya kan bisa.
Dan menariknya juga kemarin.
Tanggal 29 September 2000.
dua ribu dua puluh kemarin bapak presiden
Mengeluarkan instruksi presiden.
Nomor 9 tahun 2000.
Tentang percepatan pembangunan Papua.
Dan Papua Barat.
Wakil Presiden menjadi ketua tim pengarah.
Dan Menteri Bappenas sebagai ketua harian.
Ini bisa mengkonsolidasi tiga lima aspek.
Penting sebetulnya aspek SDM.
Kemudian aspek transformasi.
Ekonomi dari hulu sampai hilir.
Melibatkan orang asli Papua, kemudian.
Kemudian yang poin keempat yang penting tentang.
Lingkungan Hidup dan.
Lingkungan hidup di Papua dan Papua Barat.
Baik, Pak Felix, terima kasih.
Banyak atas waktunya.
Semoga sehat selalu.
Tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar.
Akan segera kembali.
Ya, kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Cara-cara dan strategi untuk membangun.
Papua. Saya sudah ditemani oleh.
Seorang anggota DPR.
Fraksi Partai Golkar Dapil Papua Barat.
Yaitu Robert Yopi Kardinal.
Dan kita tadi sudah.
Cukup banyak membahas ya apa apa.
Saja kira-kira arah.
Pembangunan yang dibutuhkan di.
Papua. Pak Robert, apa kabar?
Terima kasih bergabung.
Work from home biasanya selama.
Ini ya, Pak Robert ya.
Termasuk Zoom pasti dengan Papua juga harus.
Zoom ya, tapi koneksinya.
Di sana bagaimana sekarang kalau di?
Di Papua? Kalau koneksinya.
Tergantung wilayah mana.
Ada yang ada.
Ada yang tidak ada juga. Ya, lebih banyak yang
Adanya daripada yang tidak ada atau?
Lebih banyak yang tidak ada.
Ini harus menjadi catatan ya, salah satu.
Infrastruktur yang paling penting sekarang.
Bukan saja jalan tol dan pelabuhan.
Tapi internet ya, koneksi.
Kita sudah membahas apa apa saja yang.
Dibutuhkan ya, khususnya.
Dari kacamata masyarakat Papua.
Kalau saya lihat dari segi.
Infrastruktur itu kan sudah ya banyak.
Yang bisa dilihat, bisa dirasakan.
Tapi mungkin yang.
Sangat diperlukan oleh masyarakat Papua adalah.
Salah satu yang menjadi Papua itu.
Terbelakang, mungkin kesempatan untuk pendidikannya.
Akses kesehatannya juga masih.
Belum cukup, dan yang penting lagi skills.
Keterampilan, kesempatan untuk bekerja.
Dibanding dengan provinsi lainnya. Ini bagaimana?
Pak Robert sebagai.
Yang mewakili dapil.
Papua Barat, apa apa saja yang Kalau dari saya.
Melihatnya begini, pendidikan.
Di Papua ini satu hal yang.
Perlu menjadi perhatian.
Serius. Walaupun kita.
Berterima kasih kita di DPR.
Dan teman-teman sudah membuat undang-undang otsus.
Itu sangat baik. Tapi.
Implementasinya belum. Undang-undangnya baik.
Cuman implementasinya ya. Nah, ini kan.
Perlu leadership yang kuat.
Dan pengawasan dari pusat maupun.
Dalam amanah undang-undang itu terdapat.
30% untuk pendidikan. Nah, apa yang kenapa?
Karena komitmennya kurang.
Dari pusat atau memang banyak sekali?
Tantangan dalam membangun Papua.
Kalau kita berbicara ini memang panjang sekali.
Ini kan tergantung dengan kepala daerah.
Pilkadanya, sistem. Cuma.
Pengaruh itu semua. Rumit ya. Rumit.
Dari dana otsus untuk pendidikan.
Kalau ini dijalankan itu berarti.
Dana sudah cukup. Tapi.
Total kepada orang asli Papua itu harus.
Jadi bukan daerah saja.
Pusat pun harus menjadi.
Penggunaan dana-dana tersebut itu.
Nah, ini selama ini.
Menurut Pak Robert.
Kenapa susah sekali ya?
Maupun jadi fokus strategi.
Implementasi ini dijalankan.
Khususnya mungkin di daerah daerah.
Pemerintah daerahnya juga mungkin tidak terlalu.
Fokus ke situ? Ya, kalau saya.
Melihat kurang fokus. Jadi mungkin untuk ke depan.
Ini sekarang kan undang-undang juga.
Sedang direvisi, saya kira kesempatan yang baik.
Untuk ini dan banyak.
Pilihan saja. Pertama jadi PNS.
Yang kedua jadi TNI.
Yang ketiga jadi Polri. Menurut mereka.
Sekarang ada kebijakan pemerintah.
Akan buat bahwa.
Baru yang non Papua.
Ini kurang sehat ya, hanya tiga fokus ini.
Dia kan harus bisa yang lain bisa.
Jadi mungkin juga dididik untuk menjadi entrepreneur.
Mungkin ide-ide untuk cara mendidiknya.
Itu bagaimana, Pak Robert?
Caranya mesti seperti kembali lagi seperti.
Zaman dulu itu banyak.
Sekolah-sekolah asrama yang dibuat.
Banyak kita punya orang tua.
Senior-senior yang berhasil, yang hebat-hebat.
Itu karena mereka.
Pendidikan pola asrama.
Vokasi atau jadi.
Hal-hal khusus yang.
Disesuai dengan yang diperlukan.
Oleh perusahaan-perusahaan yang masuk ke Papua.
Dididik di situ bisa diterima sesuai dengan.
Keahlian yang mereka punya.
Dan ini dilakukan sekarang atau jumlahnya?
Apakah asrama yang
Belum. Belum ya? Belum. Hanya beberapa.
Perusahaan saja mungkin besar ya.
Karena perusahaan besar itu kan punya modal besar.
Dia bisa mendatangkan.
Orang untuk mendidik.
Jadi peran swasta dalam
Hal ini sangat penting ya untuk.
Tapi kenapa ada pemerintah daerahnya?
Sendiri ini kan Pak Robert.
Khususnya misalnya di Papua Barat ya. Kenapa misalnya
Tidak ada, ya itu anggaran 30.
Kita selalu mengkritisi.
Mereka kenapa tidak jalan?
Apa karena tidak peduli atau bukan menjadi sesuatu
Yang dianggap penting.
Kalau saya melihat.
Mereka mungkin belum merasa penting itu pendidikan.
Tapi ada beberapa kepala daerah yang.
Laksanakan itu. Bahkan.
Rumah sakitnya gratis.
Angkutan pun gratis.
Jadi sangat tergantung kepada.
Kepala daerah. Kepala daerah.
Tidak semua ya, tidak semua. Tidak semua. Ini ya tantangannya.
Jadi khusus untuk Papua Barat apa saja?
Tantangan yang terbesar, Pak?
Kalau saya di Papua Barat itu pendidikan sudah.
Mulai lebih bagus. Memang.
Kalau saya juga.
Pendidikan di Papua agak rendah itu.
Karena kualitas guru juga.
Nah, ini dia. Ini juga.
Persoalan juga banyak yang datang.
Menjadi guru untuk batu.
Jadi guru berarti kan PNS juga.
Sudah itu mungkin mengajar 2-3 tahun dia.
Pindah. Nah, ini.
Mungkin nanti ke depan.
Dengan undang yang baru kita mungkin dibatasi ini.
Ya, tadi ada.
Pak Jin mengatakan mungkin harus ada.
Insentif ya bagi orang orang.
Teman teman Papua yang sudah.
Berpendidikan, sudah punya ilmu.
Untuk kembali untuk membangun.
Wilayahnya sendiri ini bagaimana?
Kira-kira insentifnya? Karena cukup banyak kan.
Orang-orang Papua yang berpendidikan.
Kalau insentif itu ya itu.
Mungkin nomor dua, tapi bagaimana kemauan.
Untuk membangun daerahnya Nah, ini supaya
Bagaimana? Bagaimana itu mereka kan harus.
Rasa cinta kepada daerahnya sendiri.
Ini yang harus kita bangkitkan itu.
Semua. Tidak mungkin.
Itu tidak mungkin ada.
Satu daerah namanya Raja Ampat itu.
Daerah terluarnya itu.
Kalau di Papua itu daerah terluarnya.
Itu Pulau Mafia.
Itu 200 mil dari Pulau Biak.
Gurunya kalau mengajar di situ.
Berasnya siapa yang nganter?
Nah, ini kan persoalan besar.
Jadi tantangannya juga tantangan Tidak mungkin orang yang dari
Gunung pergi jadi guru di.
Pulau-pulau itu tidak mungkin. Harus.
Anak-anak dari situ. Mereka ini yang kita.
Jadi kita bawa.
Perlu juga kita di pola asrama itu.
Sangat baik karena mereka akan bersatu semua.
Itu bagaimana mereka.
Pemikiran-pemikiran yang baik dalam.
Asrama itu untuk membangun daerah yang kembali.
Dan mereka disiapkan dengan keterampilan yang.
Yang memang betul-betul.
Bisa digunakan ya.
Jadi PNS, TNI masih.
Tiga jadi pilihan. Tapi sebenarnya.
Kan banyak kesempatan, apalagi kalau kita tadi.
Bicara Raja Ampat gitu.
Yang di Itu tadi saya katakan.
Termasuk entrepreneur juga. Sekarang.
Kebijakan di Raja Ampat sudah maju.
Banyak masyarakat yang.
Di pulau-pulau yang punya kampung-kampung itu.
Mereka punya homestay.
Itu sudah, jadi mereka sudah hidup.
Dengan pariwisata itu. Dan mereka yang
Menjaga alamnya sendiri.
Jadi mereka ada punya.
Adat namanya sasi. Sasi.
Berarti tidak menangkap ikan.
Tidak bom ikan, orang luar masuk.
Mau nangkap ikan situ dilarang juga sama mereka.
Jadi dibikin adat namanya sasi.
Jadi Pak Felix juga menyebutkan.
Fokus membangun ekonomi.
Berbasis adat ya.
Berbasis tradisi dan berbasis ke.
Kearifan lokal. Pak Robert.
Sendiri ya, ini masalah pendidikan.
Kesehatan ini kan juga sangat terkaitan.
Dengan akses. Bagaimana?
Melihat Papua secara.
Ini kan basic ya.
Supaya tidak ketinggalan.
Taruhlah infrastrukturnya sudah ada.
Memang untuk melakukan.
Pendidikan dan kesehatan di Papua itu untuk.
Daerah-daerah yang jauh.
Daerah-daerah remote itu memang sangat sulit.
Karena perlu butuh biaya yang tinggi.
Dan tidak mungkin.
Seorang dokter ahli.
Tamatan dari Jakarta.
Atau dari Jogja mana mau pergi di sana.
Dia mungkin datang ke Kota Sorong.
Atau Kota Jayapura.
Kalau ke Intan Jaya.
Ke Yahukimo belum tentu dia mau.
Kalau ke Pegaf di Papua Barat.
Belum tentu dia mau karena memang.
Jalannya kadang-kadang listrik.
Juga tidak ada, internet tidak ada.
Ini kan persoalan juga gitu.
Konektivitas juga memang sangat penting ya.
Tadi seperti Pak Jim.
Mengatakan harus ada semacam ikatan dinas.
Bagi yang misalnya mendapatkan.
Beasiswa itu harus mau tidak mau.
Kembali ke kampung untuk membangun kampung halaman.
Salah satu.
Tantangan terbesar selain itu apa saja?
Karena ada masalah aspek sosial.
Tantangan terbesar itu belum karena politiknya. Kalau
Tantangan terbesar adalah mereka.
Guru-guru masih pengen di dekat kota saja.
Bagaimana mereka bisa ke kampung itu yang persoalan.
Pak Robert ya.
Semoga dengan nanti adanya.
Diimplementasikan dengan baik.
Pembangunan khususnya terhadap.
SDM dan pendidikan kesehatan itu.
Difokuskan ke yang daerah pinggiran.
Ya. Harus ada effortnya.
Tapi sebenarnya kan bukan masalah dana.
Tapi masalah kemauan.
Jadi di sana itu di kampung-kampung itu.
Sekolah SD banyak.
Muridnya misalnya di SD dia.
Ada 300. Dan gurunya juga sering absen.
Absen. Ini kan persoalan juga.
Kecamatan ada SMA satu aja.
Bagaimana mereka tingkat sekolahnya?
Ini merupakan tantangan bagi pemerintah membangun.
Bukan saja infrastrukturnya, infrastruktur.
Jauh lebih gampang. Jauh lebih gampang.
Tapi membangun software-nya. Ya.
Jadi Pak Robert, terima kasih banyak.
Atas waktunya dan insightnya.
Dan tetaplah bersama kami.
Desi Anwar akan segera kembali. Iya, bersama Insight with Desi Anwar kali ini telah hadir bersama saya di studio Wycliffe F. Nufna atau Pak Louis ini dari Korindo Group untuk membahas kontribusi apa.
Selama 30 tahun dan juga kira-kira.
Pak Louis, apa kabar? Kabar baik, luar biasa. Namanya bagus sekali, tapi dikenalnya Pak Louis. Iya, terima kasih. Sehat, Pak Louis? Iya, sehat. Ya, Pak Louis, tadi kita sudah berbicara dengan tiga narasumber.
Dan ya sepakat sangat kompleks ya untuk membangun Papua.
Mungkin lebih gampang kalau memang.
Hanya membangun infrastruktur fisiknya saja.
Tapi yang penting adalah.
Bagaimana membangun sehingga memberikan.
Dampak yang positif, manfaat.
Bagi masyarakatnya baik dari segi.
Ekonomi dan dari segi sosial dan dari.
Segi macam macam lah istilahnya.
Tadi Pak Robert.
Fraksi Golkar dari Dapil.
Papua Barat mengatakan bahwa peran swasta.
Peran bisnis, peran penanam modal.
Di Papua itu memiliki.
Ya, sangat penting untuk.
Perkembangan Papua. Ini bagaimana?
Kira kira selama ini PT.
Apa apa saja tantangan dan bagaimana?
Memastikan bahwa semua ini.
Bermanfaat pada masyarakat lokal.
Mbak Desi. Yang pertama.
Didirikan di Indonesia tahun 1900.
Kurang lebih sudah 50 tahun kami di Indonesia.
Dan kami mulai bisnis itu.
Di daerah yang cukup terpencil.
Di Kalimantan. Dan.
Berfokus pada bidang.
Waktu terus berjalan, kami.
Mengembangkan industri plywood dan.
veneer di kalimantan tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh sembilan
Kami membangun industri kertas.
Dan kemudian di awal tahun
90-an kami diundang.
Kami termasuk dalam beberapa.
Investor yang diundang pemerintah untuk.
Dalam pembangunan di Papua.
Khususnya dalam proyek Trans Papua.
Pada waktu itu. Nah.
Kalau ditanya apa alasan.
Di Papua. Yang pertama.
Papua ini potensinya luar biasa.
Iya, pastilah sumber daya alamnya luar biasa.
Potensi luar biasa.
Itu berarti ada peluang.
Di situ. Kalau dulu.
Beberapa waktu yang lalu Pak Presiden bilang.
Papua ini seperti surga kecil.
Yang jatuh di bumi. Yang.
Kedua, kenapa kami mau masuk?
Ke Papua karena kami punya.
Pengalaman membangun bisnis.
Mulai dari daerah terpencil di Kalimantan.
Percaya diri di Papua kami bisa bertahan.
Yang ketiga tentu.
Ada nilai yang kami harus.
Pertahankan, kami ingin.
Terlibat dalam pembangunan.
Khususnya yang bisa dikontribusikan untuk.
Lokal ya, ini kan salah satu.
Kenapa misalnya investasi itu.
Diadakan kan memang untuk kepentingan.
Bukan saja nasional tapi lokalnya kan.
Saya perlu informasikan.
Masuk ke daerah yang namanya.
Asike, itu daerah di pinggir.
Sungai Digul itu.
Letaknya kurang lebih 350 km.
Dari Merauke, letaknya.
Di perbatasan Papua New Guinea.
Dan kalau kita ke
Arah utara ke Bovendigul.
Itu kurang lebih 100 kilo.
Itu tidak ada apa-apa di sana.
Sama sekali. Jauh ke mana-mana.
Dan tidak ada apa-apa. Makanya.
Yang kami lakukan pertama adalah.
Kami membangun infrastruktur dasar.
Lalu lintas utama pada saat itu.
Ya lewat Sungai Digul itu.
Kemudian kami membangun.
Jalan, kami membangun jembatan.
Kemudian kami membangun perumahan dan lain.
Infrastruktur dasar yang harus kami.
Bangun dulu di awal begitu. Iya, memang penting.
Juga untuk kepentingan bisnis itu harus ada.
Itu kemudian terus.
Perjalanannya rupanya ini bukan.
Sesuatu yang mudah. Kami pikir.
Kalimantan itu sudah susah.
Tapi rupanya ini jauh lebih sulit.
Tadi saya bilang infrastrukturnya.
Tidak ada, sumber daya manusia pun.
Risikonya juga tinggi.
Kita bisa beradaptasi dengan.
Suasana seperti begini. Nah, yang
Kita lakukan tadi saya sudah sampaikan di
Awal bahwa kita membangun infrastruktur dasar.
Dengan sumber daya manusia suka.
Tidak suka, kita harus masuk ke.
Ke hal yang lebih detail.
Kita harus dukung.
Pemerintah kita membangun.
Menyiapkan fasilitas kesehatan.
Yang harus memadai.
Kemudian baru kita.
Hal-hal ekonomi dan.
Kemudian ya lingkungan.
Khususnya di daerah terpencil.
Dan daerah yang cukup menantang ini.
Mandatory ya, harus.
Ya, itu sudah pasti. Membangun sekolah.
Bangun rumah sakit.
Membangun jalan dan lain sebagainya.
Tapi selama ini partisipasi.
Tenaga lokal di dalam perusahaan.
Kami punya kurang lebih 11.
Tenaga kerja. 11.000 total.
Ya, total 11.000 tenaga kerja.
Di daerah Asike, daerah kecil itu.
Dari 11.000 itu.
Kurang lebih 2.700 atau.
Karyawan OAP. OAP itu orang.
Asli Papua. Kemudian.
Rasio laki-laki dan perempuan itu ya 70.
Dan kalau buat
Presentasi ini memang harus terus kami.
Kembangkan. Secara bisnis kami lebih senang.
Lebih banyak lagi. Kenapa jauh lebih sedikit ya?
Kita berada di daerah yang sangat.
Terpencil. Saya ingin
Informasikan di Kabupaten.
Bovendigul itu jumlah penduduknya itu 69.
enam puluh sembilan kurang lebih
Artinya rasionya itu.
Dari jumlah penduduk itu.
Karyawan kami, belum lagi ditambah.
Kalau dia punya istri dan punya anak.
Tidak mudah karena memang.
Distribusi penduduk di daerah itu.
Ya memang sangat-sangat sedikit.
Karena itu kami membuka.
Saudara-saudara kita untuk juga ikut terlibat.
Dalam pembangunan ini. Baik, tapi untuk itu kan mau tidak
Mau harus diberikan pelatihan.
Upskilling dan lain sebagainya.
Kita istirahat sebentar.
Masih ada satu segmen lagi, jadi jangan.
Ke mana-mana dulu, Insight with Desi Anwar akan.
Iya, masih bersama Insight with Desi Anwar.
Dari Korindo Group dan.
Pak Louis tadi kita.
Sangat sulit ya untuk menghadapi dan.
Menjalankan bisnis di sebuah daerah yang
Betul-betul jauh ini dekat Bovendigul.
Asiki yang namanya saya sudah pernah.
Ke Merauke, tapi.
Asiki belum, tapi bisa dibayangkan.
Karena ke sananya saja.
Lumayan jauh lama.
Dan jadi selama.
Ini tantangan ya dalam.
Merekrut tapi juga.
Training karena di sana kan masyarakatnya kan tentu.
Beda ya, skills yang diperlukan bagi.
Sebuah perusahaan kan tentu tidak bisa begitu saja.
Dari SDM lokalnya.
Selama ini, Pak Louis?
Apa apa saja yang
Perlu dilakukan supaya bisa diterima.
Perusahaan ini di tengah masyarakat dan.
Dirasakan benefitnya. Betul, Mbak Desi.
Jadi kita kalau bicara.
Papua kita tidak bisa bicara jangka pendek.
Kita mesti bicara.
Berapa langkah ke depan.
Mengawali dengan pembangunan.
Pendidikan. Kami membangun.
Cukup banyak sekolah di sana.

Mendukung juga beasiswa.
Bagi anak-anak. Sudah berapa?
Sampai saat ini yang diberikan kira-kira?
Masyarakat di lokal ya.
Kita tidak bicara di luar. Kemudian.
Kami membantu kurang lebih 170 guru.
Mesti kita fasilitasi, kalau enggak siapa yang mau.
Mau membayar gaji mereka.
Di sana. Dan.
Itu yang kami lakukan dari sisi pendidikan.
Yang kedua, dari
Sisi kesehatan kami bangun.
Kami bangun klinik.
7 klinik dan satu klinik.
Besar yang kita sebut.
Rumah sakit di Asike itu.
Saat ini rata-rata per bulan itu kami melayani.
Kurang lebih.
Karena lagi-lagi ini bicara.
Konsep yang harus lebih luas.
Lebih utuh begitu ya.
Kalau kita tidak bisa bicara soal.
Kita mau rekrut tenaga asli Papua.
Berapa sih? Tapi kita tidak.
Mau tidak mau tadi harus didirikan.
Asramanya atau sekolahnya.
Menurut Pak Robert idealnya begitu.
Sehingga mereka ada terlatih dan setelah.
Keterampilan yang bisa dimanfaatkan.
Karena itu ketika kita sudah mulai hadir.
Kita sudah 30 tahun di sana.
Dan kemudian masyarakat melihat bahwa memang.
Melakukan kontribusi yang nyata.
Mereka bisa lihat semuanya.
Dulu misalnya saya katakan.
Ini bicara soal sumber daya manusia.
Kalau orang sakit.
Mohon maaf kalau tidak bisa.
Ditangani di klinik kami.
Kan harus setidak-tidaknya ke Merauke.
Kalau ke Merauke itu 5 jam perjalanan.
Ke Merauke, itu risikonya sangat tinggi.
Tidak ada pilihan, tidak ada pilihan.
Karena itu kami sepakat kami harus.
Bangun rumah sakit yang representatif.
Di Asike agar ketika.
Kami berjumpa dengan kesulitan-kesulitan itu.
Ada jawabannya, ada solusi.
Dan itu membuat masyarakat kemudian menerima kami.
Mbak Desi, tidak semua yang
Pada awalnya diundang investor itu.
Tinggi itu kemudian pelan-pelan.
Membuat beberapa dari mereka gugur. Jadi.
Di wilayah itu mungkin tinggal kami sendiri.
Yang sudah kurang lebih 30 tahun di sana.
Dan selama ini ya.
Tantangannya cukup berat kan ya?
Tapi masih ada masalah apa saja sekarang?
Gesekan mungkin sosial.
Dan lain sebagainya itu kan yang.
Apalagi antara yang pendatang.
Dan masyarakat lokal.
Ini kan pasti terjadi lah, Pak.
Iya, tapi begini Mbak Desi.
Kalau di lokasi kerja ini.
Semua orang kerja, begitu.
Semua aktif. Jadi.
Memikirkan hal-hal di luar kerja itu.
Relatif lebih sedikit.
Jadi kuncinya diberikan aktivitas.
Iya, para pihak.
Itu mesti terlibat.
Bisnis besar ini.
Kalau semua terlibat.
Maka kami yakin tidak ada.
Ruang, tidak ada waktu untuk membicarakan.
Hal-hal yang di luar itu.
Memang saat ini kami punya.
Tantangan yang besar. Kami sejak
Tahun yang lalu kami.
Berhadapan dengan kampanye negatif.
Iya, memang sawit ya.
Karena ya kita juga Indonesia.
Dianggap inilah, apalagi kalau.
Praktek sawitnya itu tidak.
Dilakukan dengan baik ini. Ini bagaimana?
Ini pasti menjadi.
Ini hantaman yang sangat keras.
Buat kami. Karena itu.
Beberapa hal yang kami.
Lakukan memang kami melakukan.
Engagement dengan para pihak.
Pihak itu atau para pihak pemerintah.
Masyarakat adat, kemudian.
LSM, mereka tahu apa yang
Sementara kita lakukan.
Kalau misalnya kita ingin.
Memasukkan kepentingan kita dalam.
Bentang alam, mari kita diskusikan itu.
Areal yang harus kita buka, mana areal.
Yang harus kita konservasikan, mana areal.
Yang harus diperuntukkan untuk kepentingan ini dan itu.
Dan itu yang sementara ini.
Kami lakukan. Iya, jadi memastikan.
Supaya ini karena memang.
Bisnisnya perkebunan dan sawit ya khususnya.
Ya mau tidak mau konservasi.
Melakukan bisnis yang ramah.
Lingkungan ini menjadi prioritas.
Tentu saja bagi Korindo. Pasti.
Fokus pada perbaikan secara internal.
Apa namanya, menjadi sustainable.
Semua pihak untuk melihat apa yang.
Sudah dan sementara kami lakukan di Papua.
Kami bukan apa namanya.
Korporasi yang hanya datang sebentar.
Kemudian lihat-lihat sebentar.
Dan kemudian pulang, kami bertahan.
Selama 30 tahun itu bukti kecintaan.
Kami terhadap tanah Papua.
Dan itu bukti komitmen kami untuk membangun.
Papua. Iya, jadi.
Memang mau tidak mau iklimnya.
Juga itu harus diperbaiki ya. Iya.
Tentu saja bisnis.
Ini harus jangka panjang.
Karena benefitnya juga harus betul-betul.
Dirasakan oleh masyarakat lokal.
Perekonomian setempat juga.
Harus ditingkatkan, jadi berarti.
Komitmennya juga harus jangka panjang.
Tapi ya bisnis iklimnya itu juga.
Menurut Pak Louis?
Apa yang masih harus diperbaiki?
Keluhan semua investor.
Papua itu setidak-tidaknya tiga.
Yang satu infrastruktur.
Minim. Itu sudah.
Pasti. Yang kedua SDM-nya.
Tinggi juga begitu, Mbak Desi. Nah.
Kita mesti mengerti.
Suasananya ini, kalau kita.
Di Jakarta dan kita melihat apa yang.
Terjadi di Papua seolah-olah,
Ini harus begini dan ini harus begini.
Saya pikir cara terbaik adalah kita.
Datang, kita duduk dan kita.
Mendengarkan apa kebutuhan.
Para pihak di tapak.
Sehingga kemudian kita bisa mengambil.
Langkah yang terbaik untuk kepentingan.
Bersama. Dan lagi-lagi buat kami.
Yang sudah 30 tahun di Papua.
Masyarakat pemilik hak ulayat itu.
Harus mendapat porsi yang tepat.
Bukan kita bicara.
Frame lingkungan hidup. Tapi.
Pemilik hak ulayat itu juga.
Mesti didorong ke depan.
Jadi komitmennya memang harus jangka panjang.
Pak Louis, terima kasih banyak.
Atas kehadirannya dan.
Jaga kesehatan.
Terima kasih Mbak Desi, sama-sama.
Ya, demikian Insight with Desi.
Anwar kali ini dan jangan lupa.
Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini di.
Cnnindonesia.com dan juga di YouTube.
Jangan lupa ya, selalu.
Menjaga jarak, rajin cuci tangan.
Kalau perlu, dan tentu saja jaga.
Kesehatan. Sampai jumpa dan bye-bye.